Baiklah, untuk membahas terkait dengan peluncuran Smart SIM ini kita akan telepon langsung nih ke Korlantas Polri, Irjen Polisi Refdi Andri. Selamat malam, Pak Refdi.
Selamat petang menjelang malam.
Baik, Pak Refdi, ini integrasi SIM dalam sistem Smart SIM ini digadang-gadang menjadi terobosan yang ditunggu di Indonesia.
Apa saja nih yang sudah dipersiapkan jelang peluncurannya 22 September mendatang?
Kita sudah melakukan semacam uji coba pada saat itu di tanggal 22 Agustus yang lalu.
Kita juga sudah melakukan soft launching di salah satu Polres, yaitu Polres Bekasi.
Di mana kita sudah melihat bagaimana sinkronisasi, harmonisasi, demikian juga integrasinya.
Bahwa pada saatnya nanti kita akan lakukan grand launching di tanggal 22 bulan September nanti.
Bertepatan dengan Hari Lalu Lintas Bhayangkara, seperti itu.
Oke, tadi sempat disebutkan di peliputan CNN Indonesia bahwa Pak Refdi menyebutkan ini fungsinya akan seperti uang elektronik.
Begitu bisa untuk pembayaran, bisa untuk berbelanja, bisa untuk bayar tol.
Selain uang, ini fitur apa saja Pak yang ada di dalamnya?
Sebetulnya kalau kita lihat fungsi SIM itu sendiri ya, bahwa SIM itu adalah semacam kompetensi.
Legitimasi kompetensi.
Di mana seorang pengemudi, di mana yang bersangkutan sudah mengikuti berbagai kesehatannya, kemudian persyaratan usianya, KTP-nya, ada ujian teori dan praktek.
Jika sudah lulus semua itu tentu kita berikan SIM.
Surat izin mengemudi.
Kemudian juga di sana itu terdata semua data identitas diri.
Sebagaimana layaknya identitas pada data kependudukan yang terkoneksi dengan Dukcapil.
Kemudian yang berikutnya adalah SIM itu juga sebagai pencatatan perilaku pengemudi.
Jadi ketika pengemudi melakukan pelanggaran dan lain-lain sebagainya yang berkaitan dengan itu semua tercatat pada SIM itu.
SIM juga sebagai bukti forensik.
Di mana kalau terjadi sesuatu, kita bisa melakukan penelusuran.
Berdasarkan data-data yang ada pada SIM itu.
Sesungguhnya Smart SIM yang akan kita luncurkan nanti itu pembedanya juga tidak begitu banyak sebenarnya.
Hanya saja terintegrasi dengan sistem penegakan hukum kita.
Yang pada akhirnya kita bisa melakukan evaluasi bagaimana perilaku pengemudi.
Dan bagaimana juga kita memberikan penghargaan terhadap orang-orang yang tidak melanggar.
Demikian juga ada fitur tambahan yaitu.
Uang elektronik yang bisa difungsikan, bisa juga tidak difungsikan.
Tergantung kebutuhan pemilik SIM-nya itu sendiri.
Kalau memang diisi, di top up uang elektronik itu bisa digunakan pada saat masuk pada ruas tol, naik kereta, dan lain-lain sebagainya.
Bisa juga digunakan untuk fungsi-fungsi yang lain seperti belanja di Alfamart.
Tetapi yang penting adalah smartnya itu sebetulnya pada pencatatan.
pengumudi itu gitu
oke jadi bakal kecatat semua ya pak track record yang pernah melanggar lalu lintas apa saja di mana saja
Semua ya Pak, track record yang pernah melanggar lalu lintas apa saja, di mana saja.
Dalam jangka waktu berapa tahun begitu selama SIM itu berlaku begitu ya?
Ya betul, semua pelanggaran itu tercatat pada chipnya.
Tersimpan juga pada server kita.
Sementara uang elektroniknya itu hanya tersimpan pada chipnya yang kita kenal dengan chip base itu.
Kemudian semua identitas di samping ada pada chip itu juga tersimpan pada server kita yang terkoneksi ketika membuat SIM itu dengan Dukcapil.
Baik, Pak Refdi, berarti ini kan canggih sekali ya, Pak.
Isinya semua data dari pengendara, lalu juga bisa ada uangnya begitu, sistem keamanannya sendiri.
Bagaimana Pak kalau kartunya hilang atau mungkin nanti apabila si pengendara ini melanggar lalu lintas,
Apakah sistemnya kartu ini akan disita atau ada semacam QR code yang dipindai gitu sampai akhirnya terekam pelanggarannya?
Pelaksana uang elektronik kan sama dengan laksana uang ini.
Bagaimana kita menyimpan uang ya dengan pengamanan yang betul-betul bisa menjadi atensi kita.
Sehingga ketika uang itu hilang, ketika kartu itu hilang, uangnya juga ikut hilang.
Tidak bisa diblokir.
Sementara kalau identitasnya, kemudian data-data pelanggarannya, karena memang tersimpan pada server kita.
Data-data dan identitas serta pelanggaran tidak akan pernah hilang pada catatan kita.
Karena memang case-nya itu adalah tersimpan pada chip uangnya, itu uangnya akan hilang kalau SIM-nya juga hilang.
Justru itu tingkat hati-hatian itu menjadi sangat penting bagi siapa pun yang pegang SIM itu.
Oke, baik. Pak Refdi, yang terakhir deh Pak.
Ini berarti skemanya seperti apa? Apakah pemilik SIM lama ini wajib bermigrasi?
Atau yang baru akan membuat SIM bisa memilih mau pakai yang konvensional atau yang elektronik.
Dan harganya Pak, apakah lebih mahal?
SIM yang lama itu tetap berlaku sebagaimana kurun waktu masa berlaku yang ada pada SIM itu.
Ya, jadi tidak perlu juga diganti, tidak perlu juga buru-buru mengganti atau memperpanjang SIM yang sudah ada. Seperti.
Tetapi juga SIM yang sudah habis masa berlakunya atau yang akan habis masa berlakunya juga harus segera diperpanjang.
Jangan pula nanti menunggu sampai tanggal 22 baru dilakukan perpanjangan, itu juga tidak benar.
Artinya akan ada kekosongan legitimasi operasional pengemudi pada saatnya.
Justru itu kami menghimbau kepada semuanya, bagi yang sudah punya SIM, kemudian masa berlakunya masih tahun depan atau mungkin 2021, ya silakan.
Dijaga dengan baik saja SIM-nya itu.
Menjelang berakhir nanti baru dilakukan perpanjangan.
Bagi SIM-nya yang sudah akan habis atau segera akan berakhir, segera juga lakukan perpanjangan.
Tidak usah juga menunggu sampai tanggal 22 September nanti.
Karena bagaimanapun untuk uji coba tentu perlu kita lakukan sinkronisasi dan harmonisasi.
Khususnya dengan Bank Indonesia dan bank-bank yang betul sudah bekerjasama dengan kita, yaitu BNI, BRI, dan Bank Mandiri.
Termasuk juga bank swasta nasional seperti BCA dan lain sebagainya.
Oke Pak, harga Pak lebih mahal nggak dari SIM konvensional atau sama aja?
Tidak ada perubahan kenaikan harga, tidak ada perubahan-perubahan tentang mekanisme, tidak ada perubahan-perubahan prosedur dan lain-lain.
Semuanya sama, hanya saja kualitasnya lebih baik dan fungsinya kita tingkatkan.
Jadi sekali lagi, smart itu bukan terletak pada uang elektroniknya, tetapi adalah terletak pada bagaimana pencatatan perilaku pengemudinya.
Yang terkoneksi dengan sistem penegakan hukum kita, demikian juga tersimpan pada server kita.
Itu semangatnya sebenarnya.
Jadi sistem pencatatannya ya Pak Refdi ya.
Baiklah, Pak Refdi, semoga cukup efektif ya dengan peluncurannya 22 September nanti. Terima kasih banyak, Pak Refdi.